Makanya tadi siang waktu bangun.
Dia mau ngacoin acara kamu.
Ah, mama kamu tuh kualat, Boy.
Gak mau dengerin kata-kata suami.
Udah lah, Pa.
Nggak usah cari tahu siapa yang salah, Pak.
Biar bagaimanapun juga.
Mama itu istrinya papa.
Boy juga anaknya mama.
Dan papa juga gak mau kan.
Kalau terjadi apa apa sama mama.
Itu bener tuh.
Kamu gimana sih?
Iya, ini kan diangkat.
Ayo, kamu di belakang.
Kayaknya kita nyasar deh, Tante.
Tante gak betah.
Tinggal lama-lama di hutan.
Tante gak kerasan di sini tahu.
Tante mau pulang aja.

Tanah gak ada sih.
Tante. Papa.
ny sembilan dorang be
Percuma kita teriak-teriak gak akan ada yang denger, Tante.
Ini sepi banget.
Terus kita harus gimana dong?
Tante bener-bener gak kerasa di sini tahu.
Tante mau pulang.
Mendingan kita jalan.
Nanti bisa keburu malam.
Nanti makin gelap kita cari jalan.
Pasti dapet kok.
Kita jalan lagi.
Tante udah sakit pinggangnya tahu.
Ya udah aku aja ya.
Masih sakit tau.
Nanti biar kita berobat.
Kalau Dede mau jalan.
Nah, tadi Pak Karim tuh nunjukin mama kamu ke arah sana.
Tapi kok nggak ada?
Udah kamu aja gih sana minta tolong, soalnya kan kamu lebih muda.
Lagian gak akan ada yang dengerin juga.
Ini kan di hutan.
Yang ada kita mancing binatang buas, Tante.
Dikiranya kita Tarzan karena kita teriak-teriak terus.
Kamu jangan kayak gitu ngomongnya, serem tahu.
Mendingan tante berdoa aja, Gi.
Minta sama Allah.
Ya Allah berikan.
Masalahnya tante tuh gak pernah sholat.
Tante malu kalau berdoa sama Allah.
Terus kalau Allahnya ngambek.
Ih, kamu kalau ada masalah aja baru inget sama Allah.
Baru berdoa sama Allah.
Gak mau, tante malu beneran dah.
Nggak mau, nggak setuju, nggak cocok.
Kamu aja yang berdoa.
Iya, kamu aja berdoa.
Udah tante, cuek aja.
Kita tetap berdoa.
Lagian kan setiap kita ada masalah.
Kita harus mendekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Kan? Bener kan?
Ya udah kalau gitu kamu aja soalnya.
Tante gak tahu gimana cara berdoa yang benar.
Supaya cepat dikabulkan sama Allah.
Ya udah, tante ikut aja.
Gue kan sholatnya Senin Kamis.
Emang bakalan dikabulin kalau gue berdoa gitu?
Eh, disuruh doa malah bengong.
Biasanya yang lebih tua itu yang mimpin doa.
Emang ada pengaruhnya yang muda sama tua?
Yang tua tuh harus kasih contoh sama yang muda.
Biar dikabulin gitu, jadi tante doa nih.
Ya udah biar cepet dikabulin ngadep langit aja ya.
Bantuin kami ya Allah, tolong kami biar kami berdua bisa keluar dari hutan ini ya Allah. Kami takut tahu.
Kami gak mau mati di hutan ini ya Allah.
Banyak binatang tahu.
Ya Allah, ntar kalau dimakan binatang gimana?
Terus kalau nggak dikafanin gimana?
Terus kalau nggak dikuburin gimana?
Terus kalau nggak ada yang nangisin kami gimana?
Ya Allah, takut.
Kenapa doanya kayak gitu sih?
Bawa-bawa mati? Siapa yang mau mati?
Adriana gak mau mati, ini doanya bobo mati serem tau.
Kamu sih yang suruh tante berdoa.
Itu kan kepikirannya itu sekarang tahu.
Kita cari jalan keluar. Nggak mau di sini, Mat. Nggak mau mati di sini. Ayo.
Tunggu, tunggu, tunggu, kamu di sini aja.
Tadi kan kita berdoanya di sini minta pertolongannya sama Allah.
Jadi kita di sini aja, jangan ke mana-mana tahu.
Tunggu, tunggu.
Kita habis berdoa, siapa tahu Allah ngirimin helikopter ke sini buat bantu kita gitu.
Aduh Tante, nih setiap doa juga kita harus butuh perjuangan juga, harus berusaha juga.
Gak cuma doa doang.
Jadi tante mau di sini aja, kita nggak berusaha cari jalan keluar, nggak mau.
Nanti keburu malam, ini udah jam berapa?
Adriana gak mau mati.

kenapa kamu jadi galak
Adriana takut nanti keburu malam, ayo.
Aduh, capek tahu.
Boy ke mana ya?
Ya mana Babe tahu. Dia kan pergi hikingnya sama lo.
Tapi sih tadi dia pamit duluan, Be. Kirain udah nyampe ke sini. Kok lama ya?
Yaudah bentar, gue telepon dulu.
Yah, nggak ada sinyal lagi.
Be, apa nggak sebaiknya kita berpencar aja nyari Boy? Takutnya Boy nyasar lagi.
Insya Allah enggak lah. Dia udah sering kok ke gunung ini. Dan dia juga udah lumayan hafal treknya.
Tapi tetap, kalau dalam waktu setengah jam Boy nggak balik juga, kita harus cari dia.
Iya, gue setuju.
Padahal papa udah larang dia untuk pergi.
Untung papa udah kunciin dia tadi malam di kamar.
Makanya tadi siang waktu bangun.
Dia mau ngacoin acara kamu.
Ah, mama kamu tuh kualat, Boy, nggak mau dengerin kata-kata suami.
Udah lah, Pa.
Gak usah cari tahu siapa yang salah, Pa.
Biar bagaimanapun juga.
Boy juga anaknya mama.
Dan papa juga gak mau kan kalau terjadi apa apa sama mama.